Yang kami hormati para pemirsa, para pendengar, dan para pembaca sekalian di seluruh Indonesia.
Serta tentu saja yang saya sayangi, saya banggakan, kita semua banggakan, teman-teman media yang hadir sejak sore tadi.
Pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan hasil dari sidang isbat penetapan Syawal 1445 Hijriah yang baru saja diakhiri.
Pada hari ini Kementerian Agama telah menyelenggarakan sidang isbat untuk menetapkan awal bulan Syawal serta Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah.
Hadir dalam sidang isbat tadi Ketua Komisi 8 DPR RI, Pak Dr. Ashabul Kahfi, jauh-jauh dari Makassar ini beliau.
Datang bersama kita Ketua atau pimpinan Majelis Ulama Indonesia, Bapak Profesor Dr.
Dr. Kiai Haji Asrorun Niam Soleh. Ini saya 3 tahun baru didampingi beliau sekali ini. Ini ulama intelektual muda yang kita punya.
Pejabat Eselon 1 dan Eselon 2 Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Islam, para pimpinan Ormas Islam atau tadi yang mewakili juga hadir.
Para ahli ilmu falak dan astronomi dari perguruan tinggi keagamaan Islam, ada dari perwakilan BMKG, perwakilan dari BRIN.
Dari Boska ITB, perwakilan dari Badan Informasi Geospasial, serta Planetarium Jakarta, dan tentu juga anggota tim Hisab Rukyat Kementerian Agama.
Dalam penentuan awal bulan Komariah, kita tahu terutama bulan yang di dalamnya terdapat ibadah dan hari raya besar Islam yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Negara memfasilitasi dengan menyelenggarakan sidang isbat.
Sidang isbat ini sarana untuk bermusyawarah dan sekaligus menjadi titik temu bagi umat jika ada perbedaan-perbedaan dalam penentuan tanggal-tanggal yang tadi saya sebutkan.
Juga bentuk ikhtiar agar umat Islam memiliki ruang dialog dan bertukar pikiran dalam menentukan kapan mulai melaksanakan ibadah dan berhari raya.
Perlu diketahui bahwa penentuan awal bulan Komariah merupakan
Ranah ijtihad yang membutuhkan paling tidak tiga disiplin ilmu sekaligus.
Yaitu ilmu falak atau yang kita kenal dengan ilmu astronomi dan ilmu ijtihad atau usul fikih dan tentu ilmu fikih itu sendiri.
Ditambah lagi karena penentuan Hari Raya Idul Fitri merupakan keputusan yang menyangkut banyak pihak.
Baik pemerintah, dunia usaha, maupun masyarakat pada umumnya.
Maka keterlibatan pemerintah menjadi mutlak diperlukan.
Rangkaian acara sidang isbat tadi diawali dengan seminar posisi hilal yang disampaikan oleh Pak Cecep Nurwendaya MSI.
Beliau ini anggota tim Hisab Rukyat Kementerian Agama, dan di dalam paparannya tadi.
Beliau menyampaikan bahwa posisi hilal pada hari ini sudah memenuhi kriteria Imkanur Rukyat Mabims.
Ketinggian hilal minimal 3 derajat dan sudut elongasi minimal 6,4 derajat.
Data posisi hilal hari ini yang sudah tadi disampaikan di seluruh Indonesia.
Yaitu pada ketinggian hilal yang berkisar pada 4 derajat 52,71 menit sampai dengan 7 derajat 37,84 menit.
Dan sudut elongasi berkisar 80.
Derajat 23,68 menit sampai dengan 10 derajat 12,94 menit.
Data ini, saudara sekalian, merupakan hisab yang dihitung secara matematis astronomis.
Yang sudah dihimpun oleh Kementerian Agama melalui tim Hisab Rukyat Kementerian Agama beberapa waktu yang lalu.
Setelah itu selanjutnya Kementerian Agama telah melaksanakan Rukyatul Hilal.
Di sejumlah lokasi di seluruh waktu atau wilayah Indonesia.
Perlu kita ingat bahwa pemerintah melalui Kementerian Agama selalu menggunakan dua metode penentuan awal bulan Komariah.
Saya ulangi ya, Kementerian Agama selalu menggunakan dua metode penentuan awal bulan Komariah.
Yang saling melengkapi dan tidak bisa dinegasikan satu dengan yang lain.
Yaitu hisab yang sifatnya informatif.
Dan rukyat yang sifatnya konfirmatif.
Pada hari ini, informasi hitungan hisab telah dikonfirmasi dengan laporan rukyat.
Dari petugas-petugas Kementerian Agama di daerah yang kita tempatkan di titik-titik lokasi rukyat.
Di berbagai penjuru wilayah Indonesia.
Dari titik tersebut sebagian telah melaporkan bahwa hilal sudah terlihat.
Laporan-laporan Rukyatul Hilal ini kemudian.
Telah dibawa ke dalam sidang.
Tadi sudah dimusawarahkan juga oleh para alim ulama.
Tokoh-tokoh ormas Islam, pakar falak dan astronomi.
Serta tokoh-tokoh masyarakat lainnya.
Forum sidang tadi bermufakat bahwa laporan rukyat.
Sesuai dengan data hisab yang telah dihitung.
Serta sesuai dengan kriteria Imkanur Ru'yat Mabims yang telah disepakati.
Juga oleh negara-negara Mabims.
Yaitu Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, dan Singapura.
Oleh karena itu, berdasarkan hisab posisi hilal wilayah Indonesia.
Yang sudah masuk kriteria Mabims.
Serta adanya laporan hilal yang terlihat.
Disepakati bahwa 1 Syawal tahun 1445 Hijriah.
Jatuh pada hari Rabu.
Tanggal 10 April 2024 Masehi.
Demikian tadi kawan-kawan media sekalian hasil sidang isbat.
Yang baru saja kita semua laksanakan dan kita sepakati.
Dan tentunya kita berharap dengan hasil isbat ini.
Seluruh umat Islam di Indonesia dapat merayakan bersama-sama.
Mudah-mudahan keputusan ini merupakan wujud kebersamaan.
Umat Islam di seluruh Indonesia.
Baik dalam menjalankan ibadah maupun dalam bermusyawarah.
Di dalam naungan tanah air yang sama.